The Republic Institute melakukan survei pada 1.225 orang yang tersebar di seluruh kabupaten kota di Jawa Timur.
Survei menyebut, sebagian yang tidak mau divaksin tinggal di perkotaan dengan tingkat pendidikan terakhir SMP.
Vaksin mereka anggap akan membuat tubuh menjadi sakit.
Vaksin juga dianggap bertentangan dengan ajaran agama yang mereka anut atau vaksin dianggap bermuatan politik.
Kalau kita lihat data yang kita miliki kan saya sudah jelaskan ada yang menolak itu tertinggi di mana.
Misalnya di data saya itu ada di Madura.
Khususnya di Pamekasan itu menolak.
Nah, misalnya masyarakat itu mendapatkan informasi-informasi yang bercampur dengan informasi yang mungkin ini bercampur dengan hoak.
Jadi ya informasi yang didapatkan itu tidak utuh terkait dengan COVID.
Saya berpandangan sebagai peneliti masih memungkinkan untuk mengubah perilaku memilih masyarakat terhadap program vaksin ini.
Para stakeholder penyelenggara COVID itu memberikan penjelasan yang lebih utuh kepada masyarakat.
Menanggapi survei ini, Satgas COVID-19 Jawa Timur menyatakan setuju.
Meski begitu, Satgas bersyukur karena survei internal mereka pada Juli 2021 justru menunjukkan.
Karena effort yang dibutuhkan itu lebih tidak hanya sekedar memvaksinasi saja.
Tapi mengedukasi, terus habis itu memastikan bahwa vaksin ini benar-benar bermanfaat untuk mereka.
Gitu, karena pada dasarnya untuk membentuk kekebalan komunitas kita harus bareng-bareng divaksinasi seperti itu.
Ini akan terus kita kejar dengan berbagai macam cara ya.
Rangga Umara, Miki Peresia, Surabaya.